Kita ke informasi lain, pimpinan Majelis Permusyawaratan Rakyat MPR bertemu Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka, Jakarta, Rabu pagi.
Anggota MPR yang dipimpin Bambang Susatyo diagendakan membicarakan pelantikan presiden 20 Oktober nanti.
Para pimpinan MPR dan Presiden berkonsultasi jelang pelantikan Presiden Joko Widodo pada tanggal 20 Oktober nanti.
Para tamu negara, sahabat termasuk Perdana Menteri Australia dijadwalkan hadir dalam pelantikan periode kedua Presiden Jokowi.
Presiden menginginkan acara pelantikan digelar secara sederhana namun tidak menghilangkan khidmatnya acara.
Pertama, tadi saya menyampaikan ucapan selamat kepada seluruh pimpinan MPR periode 2019-2024. Yang kedua, tadi Bapak Ketua MPR selaku pimpinan MPR menyampaikan undangan untuk pelantikan tanggal 20 Oktober yang akan datang. Saya juga menyampaikan bahwa penyelenggaraan upacara dan perayaan di dalam pelantikan di

Tamu dan petinggi negara sahabat yang hadir pada acara pelantikan. Suasana yang kondusif akan menjadi cermin yang positif bagi semua kalangan, termasuk di mata investor. Kepada adik mahasiswa, kepada seluruh rakyat Indonesia untuk menjaga kehikmatan ini. Karena suksesnya ini, suksesnya acara pelantikan presiden akan memberi pesan.
Positif bagi dunia internasional dan itu.
Akan juga membantu perekonomian kita. Dengan ekonomi yang baik, maka itu sama.